Bulan aja.
Enggak mau pokoknya.
Mesra banget berdua masih pagi.
Eh, tapi ingat sekolahan.
Udah lu duluan aja ke kelas.
Gue ada urusan sama Rifki ya.
Ya udah deh.
Eh, itu kisbehnya ditangkep lah.
Masa enggak? Hargain cewek lu lah.
Ya, kimia, betul.
Kenapa susah banget?
Apa sih? Apa sih?
Gak ada ojol.
Ini mah elu yang dinosaurus, bukan Aldino, tau gak?
Masa gak punya ojol?
Angkot aja lah.
Dewi, bisa gak sih gak usah peluk-peluk?
Kenapa kok geli?
Ya gue geli, geli aja. Gak usah deh.
Aku kan takut kalau nggak pegang kenceng-kenceng sama Maidi.
Lagian juga biar anak-anak tahu.
Kalau aku itu udah punya pacar.
Jadi yang ngejar-ngejar aku biar bisa.
Cepat move on.
Gak apa-apa kan aku pelukan? Ya udah nggak apa-apa.
Ih, kamu dari tadi bengong ya? Iya.
Gak apa-apa kan aku peluk?
Gue harus kabarin Rara sekarang.
Takut si Rara nungguin.
Edi kok berhenti?
Ya nih, gue lupa menelpon Nadif kan.
Tadi pagi sih janjian bareng, takutnya dia nungguin nih.
Bentar ya, telepon dulu.
Udah jam segini masih belum sampai.
Katanya tadi udah mau berangkat.
Sorry nggak bisa berangkat bareng ya.
Lu bisa berangkat sendiri kan?
Opa kok manggil Nadif sih?
Yaudah gue tutup ya. Nanti kita ketemu di sekolah, oke?
Yuk, nanti kita telat.
Ih, Opa Davin kenapa sih?
Kok tiba-tiba dimatiin?
Mana aneh banget lagi manggil Rara Div.
Terpaksa deh Rara harus pesan ojol. Ah. Rara, Annyeonghaseyo. PR kimia kemarin kamu udah kerjain belum? Ah, udah. Nanti aku lihat ya. Boleh, boleh di kelas aja ya. Oke, bye. Bye. Lo apa-apaan sih, Deo? Hah? Gua
Kenapa sih? Giliran ada Rara aja. Tadi asik-asik aja. Asik.
Kayaknya Rara masih belum move on deh dari Davin.
Buktinya tadi dia kayak jealous gitu ngeliatin gue sama Davin.
Gue harus bantuin dia deh, biar cepet move on dari Davin.
Yaudah, kita kelas yuk.
Gak usah pegang-pegang ya.
Nggak enak nanti dilihat guru.
Nanti kan kalau ketemu guru tinggal dilepas aja.
Lagian juga aku pengen anak-anak tahu kalau kita tuh pacaran.
Rara pasti tahu kan kalau Opa Davin terpaksa ngelakuin ini.
Kenapa? Kok bengong?
Gue mau ke kantin, lu duluan aja ke kelas ya.
Aku mau ikut ke kantin.
Gak apa-apa, lu duluan aja.
Enggak mau pokoknya.
Mesra banget berdua masih pagi.
Eh, tapi ingat sekolahan.
Udah lu duluan aja ke kelas, gue ada urusan sama Rifki ya.
Itu kisbehnya ditangkep lah, masa enggak?
Hargain cewek lu lah.
Apaan sih lu, udah yuk.
Ditunggu Farel sama Riva di belakang.
iya sekarang lah
Beta ada di sini.
Beta mau berdamai.
Demi keutuhan dan kepentingan.
Kawan itu adalah rumah.
Tempat katong semua kembali.
Tempat katorang semua saudara.
Menyelesaikan segala urusan.
Di sana dan kembali bersama.
Beta juga sadar.
Tidak sepantasnya beta menuntut beta punya kawan.
Dan berlaku egois.
Apalagi buat beta punya kawan terbaik.
Ale mau terima beta punya kesalahan?
Dan terima beta kembali ka?
Kalau memang ale tidak mau terima beta punya kesalahan.
Beta tidak apa-apa.
jadi kita harus mencoba
dan kita harus juga mencoba
ada juga merepar avt
Bye.
Lu tuh.
Sahabat gua mana?
Maafin.

Terima kasih banyak.
Nadif Damai.
Udah damai.
Kan yang penting udah damai.
Pak, Pak Tarno.
Masa telat lagi sih, Shell?
Kali gue dihukum lagi sama Pak Togar.
gua gak mau
Pintu gerbangnya ketutup segala lagi.
Lewat belakang aja yuk.
Ntar ketemu si Nadif lagi.
Ntar malah berantem, ribet.
Tapi daripada gue dihukum.
Semoga.
lo beruntung hari ini shell